Ada masalah? Kamu jangan pura-pura nggak denger ya kalau aku manggil kamu. Iya, ada masalah apa? Hah? Kamu nanya ke aku ada masalah apa? Harusnya aku yang nanya ke
Apa sih? Kamu udah ngapain ke ayah aku sampai dia marah-marah nyariin
Kamu mau ngapain? Tasya! Kok bisa ada di sini sih? Aku juga nggak tahu apa-apa sih, aku nggak ingat apa-apa sama sekali. Ya udahlah, kalian nggak
Perlu jelasin juga sama saya. Bukan urusan saya kan? Enggak, Tristan. Ini bukan yang kayak kamu lihat, ya kan? Iya, Tasya nggak salah sama sekali.
Kan aku udah bilang tadi, ini bukan urusan aku. Jadi kamu nggak perlu ngotot-ngotot ngejelasin.
Sama aku. Tapi saran aku nih, kalau kalian mau berdua, cari tempat yang lebih private. Jangan di tengah laut.
Gini dong, nggak enak kan dilihat orang. Maaf, Pak. Tasya nggak salah apa-apa ya? Siapa yang nyalain
Atau jangan-jangan mereka udah tahu soal rekaman itu lagi, Jar.
Sya, kamu jangan khawatir, Sya.
Mereka pasti nggak akan tahu soal rekaman itu.
Karena aku udah simpen di tempat yang sangat aman.

Sya, Sya. Sekarang ini waktu yang tepat untuk ngebongkar semuanya, Sya.
Iya, Jar. Aku bakalan kasih tahu semuanya ke ayah.
Kira-kira reaksi ayah tercinta kamu seperti apa kalau dia lihat foto-foto ini?
Oh, tentu tidak.
Kira-kira menurut kamu siapa yang bisa dipercaya?
Udah jelas ini, lihat dong.
Keputusan sepenuhnya di tangan kamu loh.
Tapi apakah seorang Tasya ingat pesan kesan ayah tercinta?
Ayah nggak boleh tahu soal semua ini.
Karena ayah pasti bakalan kecewa banget dan gak bakalan percaya sama aku.
Please, Tasya, jangan sampai kamu terpengaruh sama ancaman Ibu Maya.
Dia itu sengaja begitu buat makan kamu. Memori card ini harus aku sembunyiin.
Aku tahu. Ibu mau memory card ini kan?
Karena di dalamnya ada percakapan Ibu, Maudy, sama Pak Ferry. Iya kan?
Sya, jangan Sya.
Aku tahu apa yang harus aku lakuin.
Pinter sekali. 10 buat Tasya.
Ini buat aku.
Aku cuci tangan ya, aku nggak mau ikut campur. Oke?
Oh, ada yang lupa. Klise aslinya masih aku pegang.
Ya, takut kalian ada niat macem-macem gitu.
eh papi udah pulang
Papi.
Ada apa ini?
Aku
Apa itu?

Om, bola Tiara nyangkut di mobil Om. Jadi bunyi deh.
Gak apa-apa, Tiara.
Gak ada apa-apa, Mi.
Itu tadi bolanya Tiara nyangkut di mobil.
Bagus deh kalau nggak ada apa-apa.
Ada masalah apa sih?
Di antara kalian berdua.
Si Papi.
Nggak ada masalah apa-apa, Pi.
Semua baik-baik aja kok.
Nah, tuh kan.
maaf ini keras masihin

gue sudah selesai kalau ada masalah dedim

Loh.

Ini kan obat bius.
Siapa yang naruh obat bius di situ ya?
Gue jadi inget nih.
Bu Maya pernah bilang.
Gue takut ada orang.
Manfaatin dia aja.
Ini bisa ada di sini. Dengan skoci.
Selamat siang, Tristan.
Tumben kamu datang sini.
apa ada masalah
Masalah di hotel.
Hotel baik-baik aja kok, Pak.
Sama sekali saya nggak ada masalah di hotel.
Tapi saya sengaja datang sini.
Mau nemuin Pak Mahendra.
Ada sesuatu yang harus saya omongin.
Ada masalah apa sama Tasya?
Menurut informasi yang saya tahu,
Itu juga dari Bu Maya.
Kalau Tasya itu kan orangnya.
Dan agak sedikit.
Berbeda ya, Pak?
Saya juga tahu kalau Tasya itu orangnya baik.
Saya nggak mau aja.
Ada seseorang yang manfaatin kebaikan Tasya.
Ada orang yang
Berani manfaatin dia.
Saya curiga sama Fajar, Pak.
Waktu itu saya sempat nemuin.
Tasya sama Fajar di dalam.

Dan saya nemuin
Ini. Udah disapu.

Dan waktu saya nemuin Tasya, keadaan Tasya itu nggak sadarkan diri, Pak.
Saya bukan nuduh Fajar, Pak.
Tapi untuk jaga-jaga aja, saya tahu kalau Pak Mahendra sayang sama Tasya.
Saya rasa udah cukup sih, Pak.
Itu aja yang saya mau bicarain sama Pak Mahendra.
Terima kasih banyak.
Kamu jangan pura-pura nggak denger ya kalau aku manggil kamu.
Iya, ada masalah apa?
Kamu nanya ke aku ada masalah apa?
Harusnya aku yang nanya ke kamu. Kamu tuh punya masalah apa sih?
Kamu udah ngapain ke ayah aku sampai dia marah-marah nyariin Fajar? Hah?
Tasya, aku ngelakuin ini semua tuh buat kebaikan kamu.
Pasti nih ya, kamu udah ngomong yang enggak-enggak kayak tentang Fajar.
Tristan, aku bilangin ke kamu ya, Fajar itu anak baik, jadi kamu stop deh gangguin dia.
Kamu jadi perempuan lugu banget sih. Kamu nggak tahu apa yang udah terjadi sama kamu.
Hello. Kenapa diam aja sih?